Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi posko pengungsian korban lahar hujan Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Dalam kunjungannya, Mensos meminta agar pengungsi yang berada di bangunan Masjid Ubudiyah direlokasi karena hanya berjarak 50 meter dari bantaran sungai.
Kondisi cuaca ini, itu sian untuk waktu yang sedang dan terutama yang kondisi rumah-rumahnya hancur, itu kondisi waktu jangka menengah maupun jangka panjang.